Saya ada titipan buat tugasnya Rena.
Ini ada naskah drama keluarga.
Buat pementasan di hari ulang tahun sekolah.
Nanti tolong dibantu persiapan buat Rena ya, Bu.
Nanti saya sampaikan ke Rena.
Dirawat di rumah sakit sejahtera.
Aku takut mama kenapa-napa.
Aku
Tenang ya.
Mikir yang aneh-aneh, Din.
Harus tenang. Kita.
Sama-sama berdoa.
Terbaik buat papa. Ya sayang.
Coba aku takut kehilangan papa.
Takut, Pak.
Elsa, kamu ke rumah sakit sejahtera sekarang ya.
Tadi Alex menolong Papa dan udah dibawa sama Al ke rumah sakit.
Kamu bisa kan ke rumah sakit, sayang?
Kamu tengokin papa.
Nanti aku ke rumah sakit sama Nino.
Aduh.
Kok papa kecelakaan ditolong sama Al?
Al itu harusnya datang ke sidang perceraiannya sama Mbak Andin.
Apa Al nggak hadir ya ke di sidang itu?
Ini papa semoga gak kenapa-napa.
Gue harus siap-siap ke rumah sakit sekarang.
Gak mau turun?
Senang sekali digendong Om Nino.
Terima kasih sekali ya.
Karena kamu, Rena gak jadi sedih dan bisa enjoy acara sekolahnya.
Semuanya demi Rena kok.
Permisi ke toilet dulu sebentar ya.
Ya udah, sini saya bawa.
Kamu yang pinter-pinter ya.
Oma, balonnya ketinggalan di kelas.
Aku ambil dulu ya.
Biar oma yang ambil ke kelas ya.
Tapi bubble yang mana ya?
Bubble yang kasih Tante Pojen.
Maksudnya yang dari Elsa.
Ini kapan Elsa memberi Rena mainan ya?
Kalau gitu Oma ambil ke kelas ya.
Nino, sekali lagi saya nitip Rena dulu sebentar ya.
Tunggu sini ya.
Sebentar ya, sama Om Nino ya.
Mumpung aku lagi berdua dengan Rena.
Aku tanya aja deh.
Antingnya Mama Sarah ke Rena.
Kamu ada simpan.
Ini Om Baik.
Ini benar benar sama persis dengan antingnya Mama Sarah.
Kamu ada simpan.
Ini Om Baik.
Anting ini benar-benar sama persis dengan antingnya Mama Sarah.
Antingnya boleh Om Baik minta?
Gak boleh.
Baik, ini punya aku.
Pak Nino, maaf ya Pak, kelamaan ya Pak ya.
Enggak, soalnya Bu Rosanya lagi ngambil bubble-nya Rena yang ketinggalan di kelas.
Udah kalau gitu saya pamit ya.
Rena, om pergi dulu ya.
jangan pinter ya
Makasih Pak Nino.
Ya Mirna.
Saya mau ngambil mainannya Rena yang tertinggal di kelas.
Oh, silakan Bu Rosa, ini mejanya Rena.
Saya ada titipan buat tugasnya Rena.
Ini ada naskah drama keluarga buat pementasan di hari ulang tahun sekolah.
Nanti tolong dibantu persiapan buat Rena ya, Bu.
Nanti saya sampaikan ke Rena.
Ya Allah.
Om Surya baik-baik aja kok.
Dokter bilang Om Surya kena serangan jantung traumatis.
Akibat kecelakaan yang dialaminya.
Dan juga terjadi benturan tumpul.
Tapi keadaan Om Surya udah tertolong kok.
Itu semua berkat Al.
Al yang memberi pertolongan pertama.
Dan juga segera memberi pertolongan medis.
Syukurnya sekarang Om Surya bisa tertolong dan juga selamat.
Gimana, semuanya aman?
Alhamdulillah baik-baik aja, Al.
Dulu Mas Al yang bakar rumah makan papa.
Dan ketika papa kecelakaan.
Kali ini masalah.
Apa kamu benar-benar udah bebas dari dendam kamu, Mas?
Terus sekarang suami saya ada di mana?
Masih di ICU, Tante.
Masih dalam pantauan dokter.
Aku pamit dulu ya, masih ada interview.
Terima kasih banyak ya.
Terima kasih, Michi.
Ya.
mama mau ke icu
Sebentar ya, Ma, aku mau ngomong sama Mas Al.
Bentar ya, Ma.
Aku cuma mau bilang makasih.
Kamu juga udah ngelakuin pertolongan pertama yang bikin papa jadi selamat.
Saya melakukan apa yang seharusnya saya lakukan.
Kamu itu sangat berarti untuk saya.
Makanya keluarga kamu juga berarti untuk saya.
Lagi pula saya ingin menebus semua kesalahan saya yang pernah saya lakukan ke kamu dan keluarga kamu.
Makasih ya, Ma.
Saya nggak butuh terima kasih kamu, Din.
Bahwa saya menyesal sudah melakukan semua itu ke kamu.
Dan beri saya kesempatan untuk bahagiain kamu, Nin.